Lebaran masih 3 bulan lagi, masyarakat disarankan segera membeli tiket agar tidak kehabisan.
Karena diperkirakan pada 28 Februari nanti, pembelian tiket secara online akan berada pada puncaknya.
Pembelian tiket online ini efektif untuk mengurai penumpukan penumpang di stasiun.
Untuk kereta reguler, tiket sudah bisa dibeli secara online.
Sedangkan kereta tambahan baru bisa diakses 60 hari sebelum Lebaran.
Di Stasiun Gubeng, Surabaya, nantinya akan ada tambahan dua rangkaian kereta.
Yakni Sancaka dan Pasundan untuk jurusan Yogyakarta dan Bandung.
Rata-rata per hari, Stasiun Gubeng melayani 5.000 penumpang.
Untuk arus mudik dan balik, penumpang bisa meningkat dua kali lipat.
Tiket yang sudah bisa dipesan yakni mulai H-10 atau keberangkatan tanggal 26 Mei 2019.
Ada sekitar 754.200 tiket yang disediakan PT KAI Daops 8 Surabaya.
Di mana perharinya hanya ada 47.024 tiket yang harus diperebutkan oleh para pemudik.
Pada masa angkutan Lebaran kali ini, Daops 8 menyiapkan 91 kereta api untuk semua tujuan.
Untuk mengantisipasi meningkatnya pesanan tiket, PT KAI juga menambah pita lebar jaringan internet.
Sementara di Jakarta, PT KAI Daob 1 melihat respon pembeli tiket mudik Lebaran 2019 menunjukkan peningkatan.
Diperkirakan jumlah pembelian online tertinggi akan terjadi.
pembelian online tertinggi akan terjadi pada dua puluh delapan februari untuk pemberangkatan dua puluh sembilan mei dua ribu sembilan belas
KAI Daob 1 menyiapkan 20 kereta tambahan dari Stasiun Senen dan 12 dari Stasiun Gambir untuk ke berbagai tujuan.
Masyarakat tidak perlu khawatir, diharapkan dengan bandwidthnya ditambah dua kali lipat.
Jaringan tidak terganggu dan pelayanan tiket bisa lancar.
Sementara secara keseluruhan penjualan tiket secara online.
Tim Liputan CNN Indonesia.